Karena saya ahli penyakit kambing.
Jual saja sama saya.
Kok 100.000, Pak?
Buat beli obat aja nggak cukup, Pak.
Apalagi buat makan sehari-hari.
Ya udah, kalau nggak mau nggak apa-apa.
Iya nih, Pak, 100.000, Pak.
Lagian kalau peri bawa tidur.
Nanti hilang sendiri kok laparnya, Mak.
Kita kan masih punya seekor anak kambing.
Di belakang rumah.
Besok Ujang jual ya.
Mungkin uang hasil jualannya.
Bisa kita pakai untuk bertahan hidup.
Selama beberapa hari.
Tolongin emak ya, Jang ya.
Ujang akan jual itu kambing ke pasar.
Sekarang udah malam, Mak.
Harus istirahat.
Aku nggak tega ngeliat kamu di kandang ini sendirian.
aku juga gak tegang liat kamu diganteng di sendirian

Aku lebih nggak tega lagi ngeliat emak sakit-sakitan, kelaparan, dan mikirin utang tiap hari.
Jang, cepat kamu pergi ke pasar. Kalau udah kesiangan, kambingnya ditawar murah lagi, ya.
Mbak, pagi ini cuacanya cerah ya, Mbak.
Apa hanya perasaan kita yang nggak cerah?
Kita mau berpisah, Mbak. Aku jadi sedih nih.
Iya deh, aku doain kamu. Semoga aja yang beli kamu itu penggembala kayak aku. Bukan tukang adu kambing, apalagi tukang sate kambing.
Udah, Mbak. Serahin aja nasib kita pada Allah. Yuk.
Berapa kau jual kambing ini, Dek?
Oh, kambing kecil kayak koceng begini 500.000.
Ya elah, Pak. 2 tahun lagi juga gede dia, Pak.
Emangnya saya mau jual sate kambing 2 tahun lagi? Kalau mau 100.000.
Enggak deh, Pak. Kambing saya nggak mau, Pak. Yuk.
Bo, abo. Dibayar pakai duit nggak mau. Gimana pakai celurit?
Kecil, kurus. Wah, gawat nih.
Kambingmu ini kena penyakit ansrak.
Antrak itu apa, Pak?
Penyakit kambing yang sangat berbahaya bagi manusia.
Kalau di peternakan tahu kambing kena penyakit antraks.
Itu pasti disita dan dimusnahkan.
Pak, jangan aku takutin saya dong, Pak. Ini satu-satunya kambing saya.
Saya tuh menjual kambing ini untuk berobat emak saya yang lagi sakit.
Karena saya ahli penyakit kambing.
Jual saja sama saya 100.000, pasti beres.
Kok 100.000, Pak?
Buat beli obat aja nggak cukup, Pak.
Apalagi buat makan sehari-hari.
Ya udah kalau nggak mau nggak apa-apa.
Iya nih, Pak, 100.000, Pak. Iya, Pak. Nah, begitu. Nih, ya.
Duit, kita cegat dia.
Sini. Serahkan hasil penjualan kambingmu.
Kalau enggak, bonyok nih.
hari pahan sip
Sip.
Wah, kita ketipu nih.
Wah, dia lari, ayo kejar.
Makan, Nak. Perut Bapak lapar, Nak. Kasihlah sedekah.
Nah.
Sebenarnya saya dan mak saya juga kelaparan, kek.
Makanya tadi saya menjual kambing di pasar.
Ya, tapi kalau kakek lebih membutuhkannya.
Ambillah selembar dari uang saya, kek.
Terima kasih, nak. Terima kasih.
Tidak semua anak-anak berarti mulia.
Dan tidak semua anak berarti emas.
Sebagai imbalannya, ambillah topi ini.
Kamu akan membutuhkannya, nak.
Tidak, kek. Jangan, kek. Enggak, enggak.
Kakek sudah tua, kakek lebih membutuhkan topi ini.
Untuk melindungi diri dari hujan dan panas, kek.
Ambil, topi ini bukan topi sembarangan, nak.
Topi ini adalah topi ajaib.
Dia akan membantu kamu dalam keadaan kesulitan.
Membantu apa saja yang kamu mau.
Bahkan dalam keadaan mendesak, dia akan membantu kamu, nak.
Terima kasih, Ki.
Anak yang berarti mulia.
Kelak akan menjadi mulia.
Bahkan bahagia juga ibunya yang telah melahirkannya.
Tapi nggak ada orangnya.
Kalau aja ada yang bisa nolong.
Ceburin mereka aja ke kali.
Aku yang akan menolong kamu, Ujang.
Cepat kamu ambil batu buat pura-pura nimpuk mereka.